Koalisi Jurnalis Anti Kekerasan Sumatera Utara menggelar aksi solidaritas.
Mengecam tindak kekerasan, intimidasi, dan penyensoran yang dilakukan sekelompok massa.
Terhadap sejumlah jurnalis yang melakukan liputan aksi munajat 212 di Monas, Jakarta, Kamis malam lalu.
Para jurnalis mendesak polisi menindak tegas para pelaku.
Dalam aksinya, pengunjuk rasa bergantian berorasi mendesak polisi menggunakan Undang-Undang Nomor 40 Tahun 1995.
Tentang pers terhadap para pelaku.
Jadi kita meminta agar seluruh pihak dari mana pun untuk menghentikan kekerasan terhadap pers.
Dalam bentuk fisik maupun intimidasi psikis.
Karena ini merupakan kejadian yang terjadi di ketika Munajat 212 kemarin di Monas.
Itu merupakan peristiwa yang kesekian kali dan kami berharap itu adalah peristiwa terakhir intimidasi terhadap pers.
Nah, kami juga meminta kepada semua pihak, khususnya terutama dalam kondisi politik saat ini.
Untuk tidak memusuhi pers dalam konteks apa pun.
Karena semua yang disuarakan pers itu adalah berdasarkan fakta, berdasarkan informasi yang akurat.
Bukan berdasarkan hoax atau informasi yang tidak bertanggung jawab.
aksi serupa juga diperlukan
Dilakukan puluhan wartawan di Kabupaten Tegal, Jawa Tengah.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.